Kita kembali ke dalam negeri. PSSI mengumumkan 12 nama pesepak bola Indonesia.
Yang saat ini menimba ilmu di luar negeri untuk mengikuti seleksi timnas.
Yang akan berlaga di SEA Games dua ribu delapan belas.
Di antara 12 nama yang diumumkan terdapat nama Andri Syaputra.
Di mana pemuda 17 tahun itu sempat menjadi buah bibir.
Saat disebut telah berganti kewarganegaraan menjadi Qatar.
Wacana keikutsertaan pemain Indonesia yang berkarir di luar negeri.
Untuk menjalani seleksi timnas U19 dan U22 akhirnya benar-benar terlaksana.
Usai menutup rangkaian seleksi tahap pertama Timnas U22 Kamis siang,
PSSI resmi mengumumkan 12 nama pesepak bola Indonesia di luar negeri.
Yang akan mengikuti seleksi timnas U19.
Melalui rilisnya, PSSI menjelaskan bahwa nama-nama yang dipanggil
Juga berpotensi memperkuat timnas U22 yang akan menjalani seleksi tahap kedua.
Pada tanggal 1 Maret mendatang.
Talenta muda tanah air tersebut di antaranya tersebar di Spanyol,
Italia, Yunani, hingga Qatar.
Di antara 12 nama yang diumumkan, terdapat nama Andri Syahputra.
Pemuda 17 tahun itu sempat menjadi buah bibir saat disebut telah berganti.
Kewarganegaraan menjadi Qatar.
Proses seleksi akan dimulai April mendatang.
Undangan kepada para pemain tersebut diberikan PSSI melalui
Kedutaan Besar Indonesia di negara tujuan.
Timnas U19 di bawah arahan Indra Syafri dipersiapkan untuk tampil di
Piala AFF U19 September mendatang serta kualifikasi Piala Asia.
Gentur Agustinus Naru, CNN Indonesia.